Presiden Joko Widodo memberi tanggapan soal dirinya yang disebut sudah tidak lagi menjadi bagian PDI Perjuangan.
Jokowi hanya mengatakan terima kasih.
Ditanya soal tidak lagi jadi kader PDI Perjuangan, Presiden Jokowi hanya mengatakan terima kasih.
Sebelumnya, Ketua DPP PDI Perjuangan Bidang Kehormatan, Komarudin Watubun menyebut
Presiden Joko Widodo dan Gibran Rakabuming Raka sudah tidak lagi menjadi bagian dari PDI Perjuangan.